Seperti inilah suasana pagi hari ketika anak-anak desa Jugo.
Sore, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur saat berangkat ke sekolah.
Mereka terpaksa menyeberang aliran banjir lahar yang cukup deras.
Karena jalan untuk menyeberang hancur diterjang lahar dingin.
Para orang tua berusaha mencari jalan alternatif.
Dengan berjalan menyusuri bukit dan menggendong anak mereka.
Menyeberangi aliran lahar di Sungai Regoyo.
Langkah ini terpaksa dilakukan lantaran para siswa ini.
Harus mengikuti ujian semester di sekolah.
Warga di Dusun Sumber Langsep masih terisolasi.
Akibat akses jalan penyeberangan putus total.
Warga berharap pemerintah setempat bisa membenahi akses jalan.
Agar mereka bisa melaksanakan aktivitas secara normal.